Tahukah Anda, selain buahnya yang manis dan enak disantap,
Batang dan ontong pisang pun ternyata bisa dikonsumsi.
Di tangan seorang juru masak restoran di Surabaya.
Batang pohon pisang bisa diolah menjadi masakan yang lezat.
Nah, penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Siapa yang tidak suka buah pisang?
Tekstur yang lembut dan rasanya yang manis membuat buah ini banyak penggemarnya.
Selain itu, pisang juga banyak mengandung vitamin serta mineral.
Uniknya manfaat dan kandungan yang bermanfaat ini tak hanya berasal dari buahnya saja.
Melainkan dari keseluruhan pohon pisang.
Melihat banyaknya manfaat dari seluruh bagian pohon pisang ini.
Seorang juru masak restoran hotel di Jalan Pandigiling, Surabaya.
Terinspirasi menciptakan beberapa menu baru.
Rujak pisang, ayam batang pisang, jungkut ares, sambal pisang, dan cendol daun pisang.
Mengedukasi masyarakat keunikan dari pohon pisang ini.
Jadi saya memang mengolah satu pohon pisang ini bisa digunakan sebagai makanan pembuka.
Makanan pokok, dan makanan penutup.
Untuk ayam batang pisang, cara memasaknya sangat mudah.
Iris tipis-tipis batang, lalu campur dengan bumbu rempah merah.
Selanjutnya padukan dengan ayam lalu dikukus hingga matang.
Ketika dicicipi, ayamnya terasa manis, gurih, sekaligus pedas.
Sedangkan menu jungkut ares merupakan menu spesial dari bumbu rempah Bali.
Yang dikombinasi dengan bumbu kuning Jawa.
Bahannya juga sama, yakni batang pohon pisang.
Cara memasaknya, tumis bumbu kuning dan bumbu rempah Bali.
Yang telah diiris-iris tipis hingga matang.
Ketika dimasak, aroma rempah rempahnya akan sangat terasa sekali.
Tadi kayaknya namanya jungkut Ares.
Dari batang pisang itu. Rasanya pedes, tapi crunchy.
Keunikan menu serba pisang ini juga bisa diolah menjadi makanan pembuka.
Makanan utama, dan makanan penutup.
Sehingga Anda memiliki banyak pilihan.
Anda tertarik mencoba?